Kamu tunggu sini ya, aku ganti baju dulu.
Kita pergi. Ya udah. Sana pergi yang jauh. Bang, nih alkoholnya. Lang, ini CD apa sih? Kok nggak ada labelnya?
Aku kan emang dari dulu paling males ngasih label.
Cobain aja kalau kamu pengen tahu.
Kok masih ada di sini semua sih?
Bukannya udah aku buang.
Gilang, kok kamu buang gitu aja sih?
Itu kan lagu pertama kamu.
Yang kamu bikin buat Juwita kan?
Mer, itu cuma masa lalu, Mer.
Please deh jangan ungkit-ungkit.
Kenyataannya Juwita tetap pergi ninggalin tanpa pesan.
Emangnya kamu udah nggak pernah kontak-kontakan lagi sama Juwita?
Bodoh. Dia pergi aja.
Bukannya harusnya kamu yang kontak sama dia.
Kamu kan sahabatnya.
kamu masih kontak nggak
Kalau kamu berhubungan sama dia lagi,
Dia bakal bawa pengaruh yang buruk buat kamu lagi.

gampang juga mungkin
gampang juga hyped kau

wisikanya dapat pulang

Om Yos.
nggak mau badan tunggu enggak
Percaya sama kata-kata.

Go!
Kok Tante, saya tuh gak ada hubungan apa-apa sama Om Yos.
Kalau kamu masih tidak mau ngaku, nggak mau jujur sama saya.
Pipi yang sebelah akan aku tampar.
Saya udah bilang yang sebenarnya, Tante. Saya sama Om Yos gak ada apa-apa.
Ingat, kalau kamu macam-macam dan kamu masih tidak mau ngaku.
Terserah, aku akan menyelidikinya.
Dasar anak gembel.
Tante Ingrid keterlaluan banget sih.
Itu Lia, Lang.
Kok dia sendirian ya?
Ini tuh kesempatan banget buat lu, men.
Lo harus samperin dia.
yaudah mendingan sekarang kita samperin aja oke
Kamu turun.
Aku nggak mau, yuk.
Yuk, aku lebih baik loncat daripada kali percaya sama kamu.
Juan, kamu jangan gila.
aku gak mau yu
Kamu kok bodoh banget sih?
Rio, kenapa kamu nangis?
Kamu tuh benar-benar bikin aku takut.
Aku emang orang bodoh.
Berani loncat kayak gitu.
Daripada nggak dipercaya sama kamu.
Tapi nggak kayak gini caranya.
Aku juga tadi nggak nyangka Mama Mercy bakalan lakuin gitu ke aku.
Habis kan kelihatannya dia anggun.
Ya walaupun galak.
Dari dulu memang mamanya Mercy itu kasar.
Tapi keterlaluan banget.
Kamu kok bisa dipukul juga?
Nggak, Lia, Lia gini aja.
Mulai sekarang Lia jangan pernah deketin dia.
Kamu jauhin dia, oke?
Lu tuh kenapa sih?
Kayaknya risih banget ngeliat gue.
Mer, lu tuh gak boleh kayak gitu.
Papa udah nggak ada.
Mama, lu tau sendiri kan kayak gimana orangnya.
Masa lo harus nyolot juga sih?
Eh, lu tuh pantes tau gak digituin.
Eh, sini yuk.
Jadi beneran?
Lo udah baikan sama Ayu?
Ya, makanya kalau dibilang sama orang lebih tua tuh harus percaya.
Yuk, lo beneran ya sekarang baikan lagi sama Kak Juan?
Ya iyalah, siapa dulu?
Ya nggak, yuk?
Yuk, kamu tunggu sini ya. Aku ganti baju dulu.
Sana pergi yang jauh.
Sekarang kompres ini pipi Lia.
Gak usah, tadi udah kompres. Ini kok pakai kapas.
Ya ampun, Lia.
Luka kayak gitu mah udah bisa sembuh sih cuma pakai kapas sama air doang.
Yang ada tuh pakai alkohol ini, baru bener.
Dan minimal tuh diusapin setengah jam.
Beneran deh, percaya.
Ya udah, lu usap-usap pipinya Lia.
Itu paling cepat minimal setengah jam.
Ya lu lah, siapa lagi coba?
Udah cepetan. Oke.
Gue pergi dulu ya.
Udah, good luck ya, men.
Aku kompresin ya.
Mer, lo jangan salah paham ya, ini Gilang cuma ngobatin gue doang kok.
Lia, pipi kamu kenapa? Kok memar gitu?
Bukan, bukan. Ini apa?
Ini tadi tuh preman.
Iya, tadi ketemu sama preman terus ditampar gue.
Ya ampun, keterlaluan banget.
Iya, gimana? Pipinya udah baik kan?
Eh, ada Mercy di sini.
Oh iya, Mer. Kebetulan lah dari sini kan.
Kalau misalnya mukul orang tuh jangan sembarangan aja.
Jadi yang nampar pipi kamu mama aku?
Udah, biar aku aja yang ngurusin ya.
Ma, Mama tuh bener-bener keterlaluan ya. Mama udah bikin Mercy malu.
Emang Lia tuh punya salah apa sih? Sampai mama nampar dia sampai memar kayak gitu?
Lia, maksud kamu tukang somai itu?
Dia sudah kurang ajar sama Mama. Jadi Mama kasih pelajaran sama dia.
Ya tapi kan Mama nggak perlu nampar dia sampai memar kayak gitu, Ma.
Dia kan bukan siapa-siapanya Mama. Jadi Mama nggak berhak dong buat ngapa-ngapain dia.
Mama tuh bener-bener keterlaluan ya.
Gak heran kalau misalnya papa pergi dari rumah ini.
Mercy, berani-beraninya kamu bicara seperti itu di depan Mama.
Loh, emang bener kan? Yang Mercy omongin tuh semuanya kenyataan, Ma.
Papa pergi dari rumah tuh gara-gara Mama.
Mama tuh kejam, Mama tuh penindas. Mama tuh gak punya hati.
Tante, jangan. Tante, tante jangan.
Kamu, guru gembel yang hidupnya cuma jadi benalu. Berani-beraninya kamu ikut campur. Pergi. Pergi kamu!
Ma, Mama tuh apa-apaan sih, Ma? Kenapa dorong Ayu?
Juan, berani-beraninya kamu bilang begitu ke
Sekarang bawa pergi anak miskin ini. Anak miskin yang tidak tahu diri. Mama sudah enek lihat mukanya.
Ma, Ayu emang miskin, tapi hati dia baik.
Terserah. Yang pasti, Mama cuma lihat dia hanya sebagai sampah. Pergi! Pergi!
Ma, Juan tuh udah gede, Ma. Juan nggak mau diatur-atur. Pokoknya aku nggak mau.
Juan, keterlaluan kamu.
Mama tuh yang keterlaluan.
Mama, stop! Kak Juan, udah.
Mah, Mama boleh nggak suka sama teman-teman aku.
Tapi Mama inget ya, aku mau keluar dari rumah ini karena apa? Karena aku mau nyusul Papa.